Dari rekaman video amatir, mobil berwarna putih ini diamuk massa di Jalan Raya Bekasi, Cakung, Jakarta Timur, Sabtu sore.
Pengemudi bertahan di dalam mobil dan tidak keluar dari kendaraannya.
Menurut saksi, warga geram dengan ulah pengemudi yang diduga kabur setelah menabrak 8 pengendara motor dan pejalan kaki.
Meski polisi tiba di lokasi dan berusaha menenangkan massa, warga tetap emosi.
Polisi pun akhirnya berhasil mengamankan pelaku beserta barang bukti mobil.
Kasus ini ditangani petugas kepolisian Satlantas Jakarta Timur.